Gubernur Kalimantan Selatan termasuk yang melaporkan hartanya pada hari terakhir tahap pertama pengampunan pajak.
Pak Gubernur ternyata punya banyak aset.
Kita lihat, Gubernur Kalimantan Selatan Sahbirin Noor mendatangi kantor wilayah Direktorat Jenderal Pajak Kalimantan Selatan dan Tengah di Banjarmasin Jumat pagi.
Gubernur datang untuk menyerahkan surat pernyataan harta atau SPH.
Sementara itu penerimaan dari pengampunan pajak untuk wilayah Kalimantan Selatan dan Tengah sudah mencapai 650 miliar rupiah dari 4.000 lebih wajib pajak.
Peningkatan pelaporan terjadi dalam sepekan terakhir.
Setiap hari, Kanwil DJP Kansel Kalimantan Selatan tengah menerima 100 miliar rupiah.
Karena mungkin datanya juga harus di seakurat mungkin.
Ya yang penting jangan sampai terkesok lah kan.
Esok kan rasanya kalau tidak salah itu masih bisa, cuma udah lain lagi kan ceritanya. Masih bisa sampai
Berapa yang ditebus? Berapa yang Berapa?
Itu rahasia.